Apa pun untuk memisahkan kamu dengan laki-laki yang kamu cintai.
Bude, Bude, Bude. Bude, kenapa Bude rusak bunga ini, Bude? Den Mardian bisa membelikan bunga.
Itu 10.000 kali lipat dan bahkan lebih. Dasar perempuan bodoh kamu. Ada apa ini? Pagi-pagi sudah ribut.
Kamu tanya sendiri sama putrimu ini. Bersama Kang Kuwu dan para warga. Maksudmu bagaimana?
Karena Den Mardian lah manusia harimaunya. Dia harimau jadi-jadian, Kang.
Kang Kuwu ingatkan dengan kelakuan si Tameng?
Begitu dia melihat Den Mardian, si Tameng langsung menyerang.
Iya ya, aku ingat waktu itu. Kenapa si Tameng begitu membenci Dan Mardian?
Karena Den Mardian itu manusia harimau. Oh, jadi Den Mardian itu orangnya yang menjadi manusia.
Harimau jadi-jadian. Betul, Kang Kuwu. Saya ingin sekali menjebaknya.
Dan menangkapnya ramai-ramai. Iya.

Bunga dari siapa ini?
Jangan kamu bilang dari laki-laki anak janda nggak jelas itu.
Bukan dari siapa-siapa, Bude. Udah.
Tolong kembalikan Bunda.
Tolong kembalikan. Kembalikan, Bude.
Kamu pasti diam-diam telah menemui laki-laki itu cabut.
Kamu jangan bohong.
Ndak Bude, ndak Bude, sungguh ndak, Bu.
Kamu pikir budemu ini bodoh?
Kamu menantang Bude ya?
Kamu tidak tahu Bude bisa melakukan apa pun.
Untuk memisahkan kamu.
Dengan laki-laki yang kamu cintai.
Bunda, kenapa Bunda rusak?
Rusak bunga ini, Bude.
Den Mardian bisa membelikan bunga itu 10.000 kali lipat.
Dan bahkan lebih.
Pagi-pagi sudah ribut.
Kamu tanya sendiri sama putrimu ini.
Sudah, sudah, sudah.
Kamu mau ke mana jalan kok ngucluk aja?
Mau ke hutan, Kang.
Mau cari kayu bakar.
Sebaiknya kamu jangan ke hutan dulu.
Apa kamu belum dengar?
Ada harimau yang masuk ke kampung.
Harimau itu sudah memakan dua korban.
Pak Kuwu dan saudaranya Suradi yang ahli berburu.
Aku sempat mendengar berita itu.
Aku pikir harimau itu sudah tertangkap.
Belum, Sembara, belum.
Makanya para warga itu pada cemas.
Kami takut kalau harimau itu masuk ke desa ini.
Kita harus selalu waspada, Kang.
Kang Jito sendiri mau ke mana?
Mau melayat, Sembara.
Aku itu kenal baik dengan keluarga Pak Kuwu.
Aku ingin ikut ke pemakamannya.
Boleh aku ikut, Kang?
Oh, tentu saja. Aku malah senang ada temannya. Ayo.
Auzubillahi minasyaitonir.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli.
Syafi'ina wa maulana Muhammad.
Syahadatina ashabi sahabat.
Rasulillahi ajmain. Allahumma.
Wa rahmatan indal maut wa magfiratan ba'dal maut.
Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut wan najata minan nar wal afwa.
Indal hisab. Rabbana.
Hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kang, yang tangannya
Bersilang dada. Itu siapa? Itu Den Mardian, anaknya Juragan Dahlan kan? Jangan-jangan Mardian terkena
Kutukan Malakarma. Kutukan para siluman harimau di hutan larangan. Hutan larangan.
Aku harus segera menemukan jawabannya.
Tolong! Ampun! Mak Lampir! Tolong! Tolong kami, Mak! Nyai Kembang. Tuan Adolf. Nyai. Tuan.
Oh, tidak. Sepertinya aku ditipunya mentah-mentah.
Habisi. Oh, Runtah! Aku bersumpah, aku sendiri yang akan mencabik-cabik.
Dengan tanganku sendiri.
Kita cari musuhku.
Buat mereka menyesali semua perbuatan.